PSSI menggelar acara PSSI Partner Summit sekaligus seremoni penandatanganan perjanjian kerjasama.
Sponsorship dengan beberapa pihak di sebuah hotel di kawasan Jakarta Selatan Rabu petang.
Penandatanganan ini mengikat kerjasama sponsorship selama satu tahun sekaligus ajang bagi PSSI.
Untuk memperkenalkan berbagai kompetisi yang sedang dan akan diputar kepada para sponsor.
Meski berhasil meraup dana 250 miliar rupiah, Ketua Umum PSSI Erick Thohir menjelaskan angka ini masih jauh dari ideal.
Sebenarnya kan ini seremoni saja.
Sebenarnya kerjasama ini sudah berlangsung beberapa bulan yang lalu.
Di mana nanti Desember kita ada audit keuangan ya untuk kita laporan secara transparan.
Kurang lebih dana yang terkumpul mungkin 250 miliar.
Yaitu dari berbagai, ini pertama kali ya, kita PSSI benar-benar serius.
Tadi mendapatkan pendanaan tidak hanya dari tentu pihak swasta, tapi juga pemerintah. Karena
Sementara itu, pemain timnas putri Safira Ika Putri berharap.
Dana yang didapat dari sponsor dapat segera digunakan untuk memutar Liga 1.
Putri. Untuk saya sendiri, saya berada di klub Persis Solo dan udah ada persiapan liga sejak tahun lalu.
Dan ini udah menginjak 2 tahun tapi kita belum ada liga.
Tapi kita selalu latihan setiap hari lebih dari 1,5 tahun. Kita latihan terus-menerus. Mungkin ada pesan Bang buat
Menurut kapten timnas putri ini, keberadaan liga akan dapat meningkatkan kemampuan para pemain.
Dan memunculkan bibit-bibit pemain baru yang dapat mengisi timnas putri nantinya.
Karena itu diharapkan banyak sponsor yang akan mensponsori kompetisi PSSI lain.
Seperti Liga 1 Putri, Liga 3, dan kompetisi.
usia dini. Diego Basro, Indra Setiawan, Jakarta.